Menjelang Lebaran, Bank Indonesia akan melayani penukaran uang pecahan.
BI akan bekerja sama dengan sejumlah perbankan dan membatasi penukaran uang pecahan.
Dilansir dari Detik Finance, BI akan melayani penukaran uang pecahan di Monumen Nasional atau Monas.
Mulai hari ini, Senin 13 Mei 2019.
Adapun pecahan uang yang dapat ditukarkan antara lain Rp20.000, Rp10.000, Rp5.000, dan Rp2.000.
Batas penukaran ini dilakukan agar adil.
Jika tahun lalu batas penukaran ditetapkan 3,7 juta,
Tahun ini BI membatasi penukaran maksimal 3,9 juta rupiah per hari.